Jelang dimulainya kembali tahun ajaran baru 2020-2021, proses pendaftaran peserta didik baru atau disingkat PPDB juga kembali dibuka.
Berdasarkan Peraturan Gubernur Jawa Barat Nomor 31 Tahun 2020 tentang Pedoman Penerimaan Peserta Didik Baru.
Penyelenggaraan PPDB dilaksanakan pada bulan Mei setiap tahun dan dapat berubah jika terjadi kondisi darurat yang ditetapkan oleh pemerintah pusat atau pemerintah daerah.
PPBB dimulainya untuk gelombang pertama atau tahap pertama itu adalah tanggal 8 sampai dengan tanggal 12 Juni.
Sedangkan untuk tahap kedua itu akan dimulainya di tanggal 25 sampai dengan 1 Juli.
Di saat masa darurat saat ini, berdasarkan Permendikbud Nomor 4 Tahun 2020.
Dinas Pendidikan dan sekolah diminta menyiapkan mekanisme PPDB yang mengikuti protokol kesehatan untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Kita kan pakai sistemnya.
Online ya. Jadi orang tua siswa, calon peserta didik itu tidak datang ke sekolah.
Karena tidak datang ke sekolah, maka otomatis pengumpulan massa tidak ada di sekolah ini gitu.
Jadi tidak harus datang ke sekolah, dan di sekolah juga di SMA ini kita tidak menerima pendaftaran karena kita nggak bisa mendaftarkan.
Terkait aturan ketat protokol kesehatan, sesuai keputusan Provinsi Jawa Barat, pendaftaran dilaksanakan secara daring atau online.
Menyambut hal tersebut, pihak sekolah pun bersiap diri dengan berbagai hal yang dibutuhkan.
Orang tua siswa demi tetap terlaksananya pendaftaran sesuai jadwal.
Meski dilaksanakan dalam suasana dan juga prosedur berbeda, sejumlah informasi yang dibutuhkan orang tua siswa termasuk mengenai dokumen yang harus disiapkan.
Jumlah daya tampung, hingga berbagai jalur yang bisa ditempuh dalam pelaksanaan PPDB tahun ini dapat diakses dengan mudah di website yang tersedia.
Dari SMA itu tetap akan siap membantu apabila ada kendala-kendala dalam proses pendaftaran secara online.